Gitu. Biar nggak berisik.
Maksudnya, aduh, jadi berisik kan. Ayo, ayo, ayo. Ya udah.
Ayo, Prince. Iya. Please. Oke. Come on. Ayo, Pak Regar. Come on. Prince. Iya, Bu, tapi Udah.
Udah malam, ayo pulang. Usus goreng kenapa? Udah pulang, udah malam.
Pangeran, nurut ibu pulang ya.
Iya, Bu, tapi.
Usus goreng ada masalah apa, Bu?
Waktunya ngontrol rumah Bu Nawang nih.
Soalnya saya diserahin.
Tanggung jawab penuh sama pemilik kontrakannya.
Ibu udah tahu semua masalah yang dihadapin usus goreng.
Ngapain di sini kamu?
Maaf, Pak Regar.
Saya baru tahu.
Kalau ibu sama usus goreng.
Baru pindah ke sini.
Mereka baru pindah malam ini tadi.
Kamu merusak reputasi saya aja di sini.
Ntar dilihat orang gak enak.
Maaf Pak Regar.
Suara Pak Regar kayak.
Biar nggak berisik maksudnya. Aduh.
Jadi berisik kan?
Kok ke sana sih?
Rumah saya kan di situ.
Aduh, gitu aja linglung kamu.
Biar kamu tuh ada masalah sama pangeran.
Kamu jujur sama ibu.
Mel ngancam kamu segala kan?
Kalau kamu bakalan dikeluarin dari kampus.
Jujur dong ke Ibu Put.
Saya kan bingung aja, Pak Regar.
Masa usus goreng bilang dia mau jauh-jauh dari saya?
Terus ibu juga harus jauh-jauh dari saya.
Ya semua karena daddy-nya Mel ngancem dia.
Terus dia juga nggak mau kalau papa saya sampai.
Sampai bikin masalah lagi sama dia.
Saya nanya dong ke usus goreng.
Tapi dia keburu marah.
Dia masuk ke dalam rumah.
Tutup pintu depan saya, Pak Regar.
Udah saya ketok-ketok aja terus.
Tau-tau ada yang buka pintu.
Ternyata ibu yang keluar.
Oh, pantesan jelas sebelah doang.
Ya gitu, Pak Regar.
Kalau jadi laki-laki itu.
Harus jadi laki.
Saya ngantuk banget, Pak Regar.
Lanjutin dong, Prince.
Laki-laki kayak apa deh? Giliran saya seger.
Kamu yang ngantuk.
Bikin penasaran aja nih anak.
Kita lanjutin besok aja ya, Pak Regar.
Sekarang kan udah malam.
Songong banget nih anak.
Beda banget attitude-nya sama Rizky.
Rizky itu orangnya.
Baik, murah senyum.
Masih gantengan saya jauh.
Tuh kan kamu masih sadar juga, Prince.
Prince, aduh Prince.
Tadi ibu sempat bilang.
Kalau ibu itu.
Ibu Sudah.
Suwe banget nih anak.
Tidur lagi.
Apa Mel begitu?
Karena dia ngerasa pangeran tuh harus deket sama dia.
Apalagi sekarang kalau Mel itu buta.
Emang dari awal juga Mel gak suka, Bu.
Kalau aku itu deket-deket sama pangeran.
Padahal kan kita dekat bukan karena kita ada apa-apa.
Kita deket ya.
Karena emang kita sering ribut.
Lagian aku bingung juga deh sama Mel.
Harusnya kan dia tahu dan dia sadar.
Kalau aku itu deketnya sama Rizky.
Iya, memang kamu itu sekarang deket sama Rizky.
Tapi apa benar hati kamu tuh sepenuhnya untuk Rizky?
Ya, ibu tuh memang gak mau ikut campur urusan pribadi kamu, Put.
Tapi ibu tahu yang namanya hati itu gak pernah bisa dipaksain.
Ya, ibu cuma bisa doain kamu supaya kamu nanti dapat laki-laki yang baik.
Balik lagi ke masalah Mel.
Ibu tuh penasaran banget siapa sih orang tuanya Mel.
Harusnya kan orang tuanya itu bisa ngajarin Mel jauh lebih baik.
Supaya Mel itu gak egois.
Supaya dia bisa mikirin orang lain.
Gak mungkin aku cerita sama ibu soal papanya Mel.
Cukup aku aja yang tahu masalahnya apa.
Karena kalau sampai ibu tahu, ibu pasti kecewa.
Bentar ya, Put.
Ada apa ya? Malam-malam gini.
Kok nggak diangkat sama ibu? Kenapa?
Temennya ibu, Put.
Ya diangkat lah, Bu.
Siapa tahu penting atau keadaan darurat gitu.
Habisnya suara Bu Nawang itu merdu.
Maaf, ada apa ya, Pak Remon?
Masalahnya masih sama, Bu.
Aku harus bisa bikin Daddy luluh lagi sama aku.
Because I still need Daddy to handle semua masalah yang lagi aku hadepin.
Semoga Daddy moodnya lagi baik.
Aku pengen coba ngomong ke Daddy.
Rasanya saya tidak bisa mentolerir perbuatan anak saya, Bu.
Apalagi dia anak satu-satunya saya, Bu.
Daddy lagi telepon sama siapa sih?
Terus Daddy juga gak segan bahas aku.
Aku harus cari tahu.
aku mau bangkit dulu